Saudara, Jalan Pantura Genuk, Semarang, Jawa Tengah kembali normal setelah sempat lumpuh akibat banjir yang menggenangi kawasan ini beberapa hari terakhir.
Salah satunya di Jalan Lingkar Selatan yang terdapat genangan banjir setinggi 20 hingga 30 cm.